Hiruk-pikuk kemacetan yang terjadi di Jakarta memang sudah menjadi pemandangan sehari-hari.
Pulang kerja lalu terjebak macet, terkadang membuat kita menjadi penat. Belum lagi jika
Diiringi dengan perut yang keroncongan. Daripada asam lambung naik, lebih baik kita melipir sebentar.
Untuk mencicipi kuliner yang nikmat. Ada bubur ayam di daerah Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Yang cukup terkenal dan legendaris. Tempat ini berdiri sejak tahun 1992. Di sini, ayam yang disiapkan
Melimpah hingga 100 ekor setiap harinya. Menurut pemilik warung bubur ayam, Agus, rasa gurihnya
Bukan berasal dari penyedap makanan, melainkan asli dari air rebusan ayam tersebut. Ayamnya kan.
Digoreng, kalau airnya itu yang buat bubur, khusus buat bubur. Otomatis air ayamnya banyak, rasanya lebih.
Gurih. Sebelum makan, jangan lupa untuk terus menerapkan protokol kesehatan. Saat mengaduk
Bubur, ternyata di balik bubur ayam saya menemukan kuning telur ayam kampung. Namun tak perlu khawatir,
Meskipun awalnya mentah, telurnya berubah menjadi setengah matang saat tercampur bubur panas. Jika
Bubur pada umumnya biasa pakai kerupuk, kalau di sini pakai cheese stick atau stick keju. Nah, di sini juga ada.
Telur ayam kampung, tapi rasanya nggak amis sama sekali, enak banget. Perpaduan bubur ayam, telur
Setengah matang dengan cheese stick yang renyah menjadikan kuliner ini unik dan lezat. Warung bubur ayam ini
Buka dari jam 3 sore hingga 11 malam. Menu bubur ayam komplit dijual seharga Rp24.000.
Selain bubur, ada pula mie yamin di daerah lain yang sering terjadi kemacetan, yaitu di Cikini,
Jakarta Pusat. Tempat ini berdiri sejak 1990 di Roxy dan membuka cabang di Cikini pada 2004.
Akhir pekan dan jam pulang kerja menjadi waktu ramainya pembeli. Suasana dengan hiburan lagu.
Dari pengamen mampu mengusir rasa penat akibat macet. Saat disajikan, aroma kaldu ayamnya sangat
Tercium harum. Cita rasanya ini sangat manis dan juga gurih dengan tekstur mie yang lembut.
Nah, yang paling beda ini ada di kuah kaldunya.
Jadi dia ini murni dari ayam yang direbus lama. Jadi ini berasa banget.
Pemilik warung bakmi Arianto mengatakan mie kenyal yang disajikan merupakan hasil olahan.
Sendiri yang merupakan ciri khas dari menu ini. Minyak kan kita buatan sendiri ya, bukan.
Kita ngambil ke pabrik, bukan ini. Kita kan khusus produk sendiri, olahan sendiri. Jadi.
Beda lah mie-nya. Mie yamin komplit dengan bakso dan pangsit rebus ini dijual seharga Rp22.000. Beragam
Kuliner yang tersedia di titik kemacetan Jakarta dapat menjadi pilihan Anda untuk mengisi perut. Syifa.
Anifa, Nabil Haris, Jakarta.